CNN Indonesia Newsroom, kita ke informasi selanjutnya.
Pedangdut Cita Rahayu alias Cita Citata menjalani pemeriksaan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Cita Citata diperiksa terkait kasus dugaan korupsi bantuan sosial atau bansos di Jabodetabek.
Sekitar pukul 14.45 waktu Indonesia Barat, pedangdut Cita Citata masuk ke gedung KPK dengan kawalan ketat asistennya.
Cita Citata menjalani pemeriksaan sebagai saksi bagi pejabat pembuat komitmen.
PK Kementerian Sosial Mateus Joko Santoso.
Nama Cita Citata masuk dalam pemeriksaan KPK setelah dirinya disebut menerima pembayaran senilai 150 juta rupiah.
Yang diduga berasal dari korupsi bansos.
Pembayaran ini dilakukan atas jasanya sebagai pengisi acara di sebuah acara di Labuan Bajo.
Selain memeriksa Cita Citata, KPK juga memeriksa karyawan PT Guan Nata Dirga, Wempi.
Dua wira swasta bernama Wijaya Fitrayasa dan Rahmat Salomo.
Hingga saat ini KPK telah menetapkan 4 tersangka, termasuk Menteri Sosial Juliari Batubara.